Ada hoax mengenai surat suara 7 kontainer surat suara yang katanya sudah dicoblos.
Tapi ternyata kan sebenarnya itu kabar bohong. Ada kabar bohong yang.
Kontainer di Tanjung Priok, Pak, kabar bohong.
Itulah.
Kartu itu kan belum dicetak.
Sudah muncul fitnah-fitnah seperti itu.
Mari kita hindari fitnah-fitnah seperti itu.
Ini sudah mendekati 3 bulan lagi, sudah masuk ke bulan Pilpres.
Di semuanya menjaga ketenangan.
Semuanya harus sejuk dalam menyampaikan hal-hal yang berkaitan dengan politik.
Sehingga tidak menjadi pikiran-pikiran jelek dari masyarakat.
Kalau seperti itu kan bisa menimbulkan pikiran-pikiran negatif, pikiran-pikiran jelek mengenai kecurangan, mengenai curang.
Hindari hal-hal yang berkaitan dengan hoax dan fitnah seperti itu.
Bisa menjadi masalah hukum nanti kalau seperti itu dilakukan. Ya.